Tidak butuh waktu lama, putra bungsu Presiden Joko Widodo mengomandoi sebuah partai politik.
Hanya selang 3 hari setelah resmi menjadi kader Partai Solidaritas Indonesia,
Kaesang Pangarep pada Senin malam diumumkan menjadi Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Kaesang mengakui masuk politik mengikuti jejak sang ayah, Joko Widodo.
Ngapain sih saya masuk ke politik?
Terus terang saya masuk politik itu ya salah satu inspirasinya bapak saya sendiri.
Beliau ini orang yang sangat saya cintai dan saya hormati.
Saya ingin mengikuti jejak beliau berpolitik untuk kebaikan.
Proses kilat Kaesang menjadi ketua umum PSI ditanggapi politikus senior PDI Perjuangan Panda Nababan.
Dalam program Political Show Senin lalu, Panda menyebut memimpin partai politik membutuhkan proses panjang.
Menurut Panda, masuknya anak-anak Jokowi ke politik melalui proses pengkarbitan.
Perlu juga kita ingatkan kepada Jokowi untuk dia juga tidak membuat satu kesalahan-kesalahan di waktu yang lama.
Bagaimana ini butuh proses, butuh waktu. Megawati sendiri dulu.
Ketua DPC Jakarta Pusat. Ketua DPC dalam karier politik dia gitu loh. Tidak ada main di karbit-karbit begini.
Jadi Anda melihat bahwa dua anaknya Presiden Jokowi ini politisi karbitan gitu?
Bukan, bukan polisi karbit. Kita lihat ada proses pengarbitan gitu loh.
Dalam keterangan tertulis, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Ray Rangkuti
Mengkritisi PSI memilih
Kaesang sebagai ketua umum partai seperti Simsalabim.
Baru beberapa hari bergabung langsung didapuk menjadi ketua umum.
Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia, Grace Natalie,
Menjelaskan interaksi Kaesang di PSI sudah terajut lama.
Pemilihan Kaesang pada posisi strategis ketua umum.
Diklaimnya juga sebagai aspirasi 38 ketua DPW PSI seluruh Indonesia.
Ya, soal timing ini kan kadang juga nggak bisa.
Ada berbagai unsur yang nggak bisa kita atur.
Jadi kebetulan memang akhirnya kemantapan itu didapatkan sekarang.
Tapi interaksinya sebenarnya sudah lama.
Nyamannya, rasa nyaman udah lama juga.
Sementara bacawa pres Koalisi Perubahan Muhaimin Iskandar.
Turut menanggapi Kaesang menjadi ketua umum.
Caimin mengatakan partai-partai harus mewaspadai karena di belakang Kaesang adalah presiden.
Ini akan merubah konstelasi tentu saja.
Di mana pilihan PSI menjadikan Mas Kaesang sebagai ketua umum ini.
Sebagai pilihan yang berani.
Tentu menjadi kewaspadaan kita semua partai-partai ini.
Di mana di belakang Pak Mas Kaesang adalah Presiden.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo mengatakan bahwa masuknya Kaesang ke PSI atas pilihan anaknya sendiri.
apakah itu berarti
keputusan dari kaisang untuk memulai kesehatan
Anak-anak itu kalau sudah berkeluarga.
Itu sudah punya rumah sendiri, sudah punya istri.
Ya sudah, harus mandiri dan harus tanggung jawab.
Ya biasa di dalam keluarga minta doa restu.
Karena saya bilang tidak pun juga tetap akan jalan.
Itu anak-anak saya seperti itu kalau mau tahu. Ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kembali ke tempat masing-masing. Kami persilakan untuk
Putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep melesat cepat.
3 hari setelah bergabung dengan Partai Solidaritas Indonesia PSI.
Kaesang didapuk menjadi ketua umum.
Tidak sedikit yang melihat, tentu ada faktor Jokowi di balik lompatan luar biasa seorang Kaesang.
PSI dinilai telah berhitung cermat dan berusaha meraup sentimen positif kaum muda.
Terhadap Presiden Jokowi melalui Kaesang.
Pertanyaannya, benarkah akan semudah itu?
Kita bahas bersama narasumber.
Sudah hadir di sini Mas Sigit Widodo, juru bicara Partai Solidaritas Indonesia.
Mas Sigit, terima kasih.
Sudah hadir di KPT.
Dan kemudian ada Bung Ray Rangkuti.
Sudah lama tidak berjumpa dengan teman saya yang satu ini, Direktur Eksekutif Lingkar.
Mardani, Bung Rey, terima kasih sudah hadir.
Jadi bapak-bapak, kalau misalnya yang lain-lain hanya makan siang gitu ya dengan Kaesang.
Ini PSI nggak main-main.
Udah langsung aja jadi ketua umum.
Gitu ya. Jadi.
Manfaatkan momen dengan sebaik-baiknya.
Ini eksperimen atau sudah ada perhitungannya, Mas Sigit?
Tentunya semuanya sudah diperhitungkan lah.
Artinya dari pihak PSI sendiri maupun dari pihak Bro Kaesang sendiri juga pasti sudah punya perhitungan.
Dan ya yang jelas chemistry kita nyambung sih ya.
Bro Kaesang kan gayanya juga gayanya santai, gaya anak muda gitu yang.
Memang saya juga nggak kebayang tuh kalau Bro Kaesang masuk partai lain gitu.
Kalau di kita sih saat
Malam ini tuh kita rapat pertama nih.
Rapat pertama DPP dengan Bro Kaesang sebagai ketua umum.
Dan santai aja mengalir.
Tidak ada sesuatu yang apa namanya, yang kaku seperti ada orang baru masuk.
Kita udah kayak akrab aja, kayak udah kenal lama.
Sudah nyaman itu ya tadi disampaikan itu Sis Grace ya.
sudah nyaman itu
Dan udah nyaman, udah sayang gitu ya.
Oke, udah nyaman, udah sayang.
Bung Rey udah nyaman, udah sayang.
Langsung bungkus nih ya.
Bung Rey, efek Jokowi ini nggak main-main ya.
Tapi ternyata yang bisa memanfaatkan PSI.
Kalau menurut Anda ini eksperimen atau apa sebenarnya?
Kan selama ini efek elektoral presiden itu kan memang kembali ke partai pengusung.
Kalau kita lihat secara umum.
Di 2019 itu hanya sekitar 2-3 partai yang mengambil efek itu.
Satu tentu Prabowo ke Gerindra, kemudian Pak Jokowi ke PDI Perjuangan gitu ya.
Nah, mungkin ke partai yang lain lah.
Tapi secara umum partai pengusung.
Nah, PDI mungkin akan tetap meraup suara dari Pak Jokowi ya.
Nah, ini yang mau menurut saya sih mau coba diambil alih oleh PSI ya.
Dengan sedikit menampilkan Kaesang gitu.
Nah, tapi saya nggak tahu seberapa besar nanti efeknya gitu.
Karena menurut saya prosesnya ini relatif ditanggapi secara negatif.
Kalau kita lihat ya proses awalnya ini gitu.
Nah, ini tinggal kita lihat bagaimana PSI mencoba ya menghapus proses negatif ini menjadi kekuatan kembali.
Nah, itu nanti terserah PDI melihatnya gitu ya.
Nah, jadi seberapa besar gitu.
Kalau kita hitung kan PSI ini butuh 2% ya sebetulnya.
Untuk lolos ke parliamentary threshold.
Kalau yang sekarang?
Sekarang kan mereka udah punya.
Posisinya terakhir survei? 1,89.
Butuh 2% gitu.
Nah, apakah dari 5% yang dimiliki oleh Pak Jokowi misalnya.
Yang kecenderungan pemilih yang memilih Pak Jokowi itu memilih partai yang sama.
Itu akan ke.
Ya itu artinya Pak Jokowi harus memberi sinyal yang kuat.
Nggak terlihat hanya sekedar ada Kaesang di situ.
Karena Pak Jokowi sekarang terlihat kepada tiga badi kan.
Satu ke PDIP.
Perjuangan. Kemarin.
Satu ke PDI Perjuangan itu otomatis.
Karena beliau tetap masih jadi anggota partai politik dari PDI Perjuangan.
Sekarang ini orang mengasosiasikannya kepada Gerindra.
Karena beliau kelihatan lebih dekat sekarang dengan Pak Prabowo.
Apalagi nanti misalnya Gibran betul betul diangkat menjadi wakil presiden.
Nah, satunya ya melalui Kaesang.
Jadi ya apakah akan dapat dua?
Cuma dapat satu ya.
Tapi sekarang begini, saya bertanya ke Mas Sigit.
Tadi Bung Rey juga sudah mengatakan soal proses awalnya ini yang mengejutkan.
Dan kemudian orang bertanya-tanya apa kabar nih kaderisasi gitu ya.
Dan apa sebenarnya yang ingin dipertontonkan oleh PSI ketika mengangkat langsung putra presiden?
Langsung menjadi ketua umum.
karena kan ini parah parah
karena ini adalah partai anak muda
Anak muda kita tahu selama ini disampaikan sendiri oleh Kaesang.
Anti politik, tidak nyaman dengan itu.
Tapi sekarang ketika PSI langsung mengangkat Kaesang seolah-olah lo punya privilege, lo punya kuasa gitu.
Atau gimana nih, apa yang sedang dipertontonkan ini sebenarnya?
Sebetulnya kalau kita lihat seperti yang disampaikan Sis Grace tadi ya, prosesnya tidak ujuk-ujuk gitu ya.
Tidak tiba-tiba dalam 3 hari jadi kader, kemudian jadi ketua umum.
Pembicaraannya sudah panjang.
Tapi memang peresmian menjadi kadernya baru dilakukan hari Sabtu kemarin.
Kemudian langsung sebagai ketua umum.
Sebetulnya kalau saya lihat ini hal yang lazim sih di partai partai politik.
Kita melihat misalnya di Partai Golkar ada Pak Ridwan Kamil yang ketika masuk langsung jadi wakil ketua umum.
Kemudian seperti di Perindo ada.
Dengan jejak sudah menjadi gubernur, ada jejak birokrasi.
Karena memang apa namanya kalau kita tidak terlalu melihat itu.
Kita melihat kualitas Mas Kaisang tidak hanya sebagai seorang politisi.
Dia orang baru di politisi.
Tapi orang orang PSI mana ada orang lama di politik gitu ya.
Kami politisi-politisi baru semua.
Anak anak muda yang baru terjun ke politik sama seperti Mas Kaisang.
Nah, kita melihat kemampuan Mas Kaisang tidak hanya apa namanya, tidak hanya sebagai seorang anak presiden.
Tetapi dia sukses dengan beragam startup misalnya.
Mas Kaesang itu masuk sebagai 40 under 40-nya Fortune Indonesia misalnya.
Dan menurut Anda itu ada hubungannya dengan privilege-nya sebagai anak presiden atau tidak?
Privilege itu pasti ada ya.
Artinya apa namanya mulai terkenalnya Mas Kaesang ya dari apa namanya dari posisi sebagai apa namanya sebagai anak Pak Jokowi.
Tetapi bukan itu yang kami lihat sebetulnya.
Kami melihat sisi kemampuan Mas Kaesang, sosok Mas Kaesang yang menurut kami akan bisa memberikan warna positif di.
PSI, kemudian akan mampu memimpin PSI untuk meraup suara dari anak anak muda nih.
Dari kelompok milenial dan Gen Z yang selama ini apolitis.
Jadi kalau kita lihat anak-anak sekarang kan melihat politik itu nggak relate sama kita.
Anak-anak muda sekarang.
Karena politik itu ya diasosiasikan sebagai sesuatu yang kotor, sesuatu yang tidak jelas, money politik dan sebagainya.
Hadirnya Mas Kaesang sebagai ketua umum di
PSI kami harapkan bisa mengubah itulah.
Hadirnya Mas Kaisang kemudian diharapkan bisa mendekatkan, semakin membuka atau mendekatkan anak muda dengan politik.
Sekalipun kemudian kita tahu prosesnya bahwa kita tahu semua Mas Kaisang itu anaknya presiden.
Kemudian langsung jadi ketua umum.
KTA sampai diantar ke rumah gitu.
Kalau kita lihat kan sebetulnya ya selalu ada lah yang namanya privilege itu ya.
Tapi bukan hanya itu yang dimiliki oleh seorang Kaisang Pangarep.
Dia lebih dari sekedar anak presiden dan kita berharap efek dari Pak Jokowi.
Nggak cuma itu sebetulnya.
Bahwa privilege selalu ada.
Nggak mungkin lah.
Dan kita harus memahami bahwa ya anak presiden juga nggak banyak di Indonesia.
Anak presiden dan mantan presiden mungkin hanya sekitar 10 gitu.
Jadi ya privilege itu ada.
Kita nggak bisa menutup.
Iya, dan tentu PSI juga mengharapkan memang raupan suara dari mereka yang cinta dengan Pak Jokowi kan?
Salah satunya iya, betul.
Tetapi kalau tadi misalnya Bung Rey mengatakan mengambil dari ceruk partai lain.
Sebetulnya kan ada kelompok pendukungnya Pak Jokowi yang belum tergabung atau belum terafiliasi dengan sebuah partai politik.
Dan kebanyakan dari mereka ini anak-anak muda sebetulnya.
Nah, ini yang akan disasar oleh PSI dengan Mas.
Kaesang. Oke, potensinya gimana sih, Bung Ray?
Aku nggak tahu.
Makanya sebetulnya saya mau tanya.
Oke, potensinya gimana?
pernah disurvey enggak gitu loh misalnya
Hitung hitungannya sudah ada soal itu berapa persen yang.
Yang kemudian memang kemudian sudah ada survei internal.
Jika PSI memilih ketua umum mengganti ketua umum, apakah Anda akan bergabung lala gitu misalnya?
Belum ada sih ya kalau itu.
Berarti masih eksperimen betul ini ya?
Nggak eksperimen sih. Kita.
Kita berharap ada apa namanya.
Kita berharap ada.
Ya, data data itu nggak ada memang, artinya kita tidak melakukan ini.
Tetapi kita melihat bahwa suara Pak Jokowi itu kan pemilih tradisionalnya sekitar 55%.
Dan tidak ada partai politik di Indonesia yang mencapai itu.
Partai politik di Indonesia paling mencapai maksimal 20%.
Gap 35% di mana mereka sebetulnya tidak terafiliasi ke partai politik tertentu.
Dan itu bisa disasar oleh apa namanya.
Oleh Mas Kaisang dan PSI.
Tetapi sebetulnya kalau kita lihat lebih ke sosok Mas Kaisangnya sendiri yang akan kita tampilkan.
Akan kita jual dalam tanda kutip ketimbang Pak Jokowinya sendiri.
Tapi secara realistis, Bung Rey, akan lebih mudah menjual Jokowi atau menjual Kaesang?
Ya jelaslah menjual Pak Jokowi.
Dan bukan hanya PSI yang akan.
Misalnya mau hitung-hitungan dapat lolos 4% kan logikanya itu.
Kan kalau kita baca pernyataan entah siapa itu yang menyebutnya Kaesang itu dipilih jadi ketua umum karena anaknya Pak Jokowi.
Dan oleh karena itu yang dijualnya adalah Pak Jokowi.
Maka kenaikan ataupun peraupan suara oleh PSI dari Kaisang itu tergantung juga soal tingkat kepuasan Pak Jokowi.
Dan itu realistis ya, itu realistis hitung hitungannya.
Karena Pak Jokowi itu ada tiga body.
Dia di partai yang lama di PDI Perjuangan.
Ada kesan dengan Pak Prabowo sekarang.
Dan sekarang PSI.
Saya kira PSI justru yang harus yang paling banyak menata.
Nah, artinya kan kalau Pak Jokowi dengan PDI ya udah memang udah satu badan kan kira-kira gitu.
Ya.
Kalau Pak Prabowo ya udah 5 tahun nih.
Pak Prabowo nempel terus dengan Pak Jokowi.
Nah, PSI melalui cara apa?
Melalui cara Kaesang.
Tapi sejauh apa pengaruh Kaisang pada dunia politik?
Gini loh maksud saya.
Kalau kita lihat misalnya perilaku pemilih kita.
Orang itu bisa memilih Pak Jokowi, tapi belum tentu dia memilih selain orang dari Pak Jokowi.
Jadi ada striknya juga begitu.
Kalau nggak kena orangnya belum tentu juga mereka mau.
Pemilih Pak Jokowi itu kan umumnya adalah pemilih yang cukup rasional.
Iya, betul.
Jadi kalau dia.
Misalnya kalau kata Pak Jokowi kita ke kiri aja ya, kalau ke kiri jalannya benar, kan kira-kira itu.
Tapi kalau ke kiri jalannya menempuh berbau-bau, enggak deh Pak Jokowi kan di tengah aja.
kalau sulit maus aja gitu ya
Jadi bukan perkara mudah menurut saya.
Nah, pertanyaannya apakah semua ini dihitung oleh PSI atau tidak?
Sebab menurut saya mereka mengorbankan hal yang paling prinsipil di dalam pemilu, di dalam partai.
Pengelolaan partai politik dalam konteks mengusung Kaesang.
Kaderisasi itu.
Itu prinsip di dalam pemilu dan pemilihan ketua umum itu puncak dari seluruh proses kaderisasi itu gitu loh.
Dan itu menurut Anda sudah gagal ditunjukkan oleh PSI?
Nggak tahu juga ADART mereka sebetulnya dalam proses ini seperti apa gitu.
Apakah orang karena begini begini?
Mengapa bukan bung apa namanya?
Mengapa bukan Bung Andi?
Mengapa bukan siapa gitu?
Kan mereka juga orang orang berprestasi, orang orang hebat.
Orang orang yang punya rekam dan bahkan mereka melalui proses kaderisasi yang paling penting di dalam partai politik.
Kecuali Anda mau mengatakan bahwa yang penting bagi partai ini bukan pengetahuan dia soal visi misi.
Bukan gerakannya soal visi misi.
Itu cerita. Jadi pertemuannya itu karena gaya, bukan karena visi misi gitu loh. Oke.
waktu kita udah mau
kita mau ngomong apa lagi kalau begitu ya
Iya, betul betul.
Waktu kita udah mau habis, tapi sekarang gini.
Kalau misalnya kita bicara soal momen ya.
Jadi politik itu kan juga soal momen ini.
Lima bulan sebelum pilpres, kemudian sebelum pileg, sebelum pemilu serentak.
Banyak kemudian yang memprediksi juga ini akan berpengaruh suaranya ketika sudah menentukan PSI akan mendukung capres yang mana.
Apakah itu juga sudah dibahas atau sudah di ini?
Sampai sekarang kan kemarin juga dalam deklarasi Mas Kaisang sebagai ketua umum juga sudah disampaikan bahwa kita ojo ke susu lah.
Artinya kita masih melihat dinamika yang berkembang di antara partai partai koalisi.
Sekarang juga masih cair, yang satu bisa pindah ke mana, yang satu pindah ke mana gitu.
Sekalipun sudah beberapa kali, dua kali kalau tidak salah bertemu dengan Pak Prabowo ya?
Ya kan kami diundang.
Ketika kami diundang.
Saya tidak tahu Pak Sigit.
Tadi saya di salah satu siaran yang lain lah ya.
Di dalam siaran itu Pak Erlangga mengatakan bahkan dalam beberapa kali dalam rapat teknis perwakilan PSI itu hadir.
Nggak ada sih.
itu pernyataan pak erlangga saya enggak tahu
Biasanya diundang di kegiatan-kegiatan seremonial memang.
Yang memang sebagai partai, sesama partai politik ketika kami diundang kami harus hadir kan.
Untuk menjaga etika politik gitu.
Coba dicek dulu siapa yang rapat.
Siapa yang datang pakai jaket.
Di rapat teknis.
Oke, rapat teknis. Iya, jadi
Saya kira nggak ada.

Ya kan sebetulnya lebih pada nunggu kapan deklarasinya kan.
Itu pernyataan Pak Erlangga sendiri, saya nggak tahu.
Tapi setahu saya nggak ada.
ya enggak tahu
Nah, seberapa pengaruh sebenarnya ketika sudah memberikan suara kepada kandidat capres paslon ini?
Potensi untuk PSI.
Betul-betul bisa mengeruk suara.
Saya tidak tahu kan ke mana mereka akan pergi.
Karena kan PS ini sudah terlalu lama mencitrakan dirinya sebagai partai anak muda.
Lalu kalau pilihannya bukan anak muda bagaimana?
Kan itu seperti.
Menabrakkan diri ke dinding sendiri kan.
Gitu ya. Jadi, gitu ya kan.
Terus PSI melambangkan dirinya sebagai partai yang apa namanya itu berani.
Tapi mengatakan tegak lurus dengan Pak Jokowi.
Itu kan sendiri juga apa namanya itu sering kali menurut saya idiom idiom yang dibangun oleh PSI nggak mendapatkan realitasnya gitu.
Nah, itu menurut saya pada tingkat tertentu akan direkam oleh publik.
Oleh karena itu kalau ditanyakan seperti yang saya sebutkan tadi itu.
Antara dorongan dengan cara cara publikasi ini.
menurut saya itu publikasi lah ya
Dengan Kaesang ini.
Itu bisa sangat berbenturan dengan integritas pemilih.
Saya baru baca baca beberapa hari ini, Pak Sigit ya.
Di 2014 itu ketika pilkada di DKI Jakarta, eh, pemilihan legislatif di DKI Jakarta.
Jadi kalau itu tidak ada di dalam sebuah partai.
Orang juga katakan wah salah.
Oke, singkat saja, singkat saja merespon sedikit.
Soal itu, pernyataan itu.
Sebenarnya kita nggak bisa melihat integritas hanya dari apa namanya dari proses pemilihan ketua umum.
Artinya kalau kita
Hanya itu satu-satunya itu betul.
Kalau kita lihat rekam jejak teman teman apa namanya legislator PSI selama 4 tahun terakhir setidaknya kan.
Sudah menunjukkan integritasnya.
Termasuk di DKI dan daerah daerah lain.
Mohon maaf sekali waktunya terbatas, tapi terima kasih.
Mas Sigit sudah hadir.
unggur rai rangkuti sudah hadir
Kita melihat nanti perkembangannya seperti apa.
Terutama juga arah politik dukungan ya.
Untuk capres dan cawapres.
Terima kasih banyak.
Bapak-bapak sudah.